Presiden Joko Widodo mengingatkan masyarakat pandemi COVID-19 belum berakhir.
Bahkan Jokowi juga mengatakan pemakaian masker masih menjadi keharusan.
Pernyataan ini disampaikan oleh Presiden Jokowi setelah menunaikan sholat Idul Adha di Masjid Istiqlal, Jakarta, Minggu pagi.
Menurut Jokowi, menggunakan masker masih menjadi keharusan baik di dalam maupun di luar ruangan.
Presiden juga meminta penyuntikan vaksin booster terus ditingkatkan.
Jokowi menekankan kepada pemerintah provinsi, kabupaten, kota, dan TNI Polri agar terus melakukan vaksinasi booster kepada masyarakat.
Wabarakatuh. Mengingatkan kepada kita semuanya bahwa COVID masih ada.
Oleh sebab itu, baik di dalam
Ruangan maupun di luar ruangan memakai masker adalah masih sebuah keharusan.
Dan juga utamanya untuk kota-kota yang interaksi masyarakatnya tinggi.
Saya masih mengingatkan lagi untuk pemerintah daerah, pemerintah kabupaten dan provinsi.
Serta TNI dan Polri untuk terus melakukan.
Vaksinasi booster, karena ini memang diperlukan.